Kehadiran Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto menjadi
Perhatian tersendiri saat Presiden Joko Widodo mengunjungi kegiatan panen raya di Desa.
Lenjer, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah, Kamis siang. Kedatangan mereka disambut warga yang
Telah menunggu sejak pagi. Ganjar dan Prabowo nampak akrab saat mendampingi presiden. Di
Sela-sela kegiatan nampak sesekali Presiden mengobrol serius dengan Ganjar dan juga Prabowo.
Presiden Joko Widodo dan Ganjar sempat bergantian memegang ponsel saat bersuah foto bersama petani.
Mereka tertawa bersama dalam momen yang penuh suasana keakraban. Hubungan tiga tokoh politik.
Itu tengah menjadi sorotan. Hal itu tidak terlepas dari status Ganjar dan Prabowo yang digadang-gadang.
Sebagai tokoh potensial calon presiden 2024. Dalam beberapa kesempatan, Presiden Joko Widodo
Memperkenalkan Prabowo sebagai calon presiden dan menyebut Pilpres 2024.
Sebagai jatah Prabowo. Meski Joko Widodo belum pernah menyebut secara langsung Ganjar.
Sebagai calon presiden. Namun, ia beberapa kali mengungkap kriteria capres yang cenderung mirip.
Ganjar seperti ciri-ciri rambut putih. Tim Liputan CNN Indonesia.